Menikahlah sama aku.
Aku pasti akan membahagiakan kamu.
Dan semua permintaan kamu pasti akan aku penuhi.
Kamu sudah gila ya?
Aku itu sudah punya suami.
Aku nggak mungkin menikah dengan kamu.
Kamu kan bisa menceraikan si Surip.
Lalu menikah sama aku.
Kamu pasti bahagia, Ra.
Kayak main layangan. Iya lah. Et, et, et, et, et, et, et, et, et, et, et, et. Gampang bisa kalau kayak gini. Kereta lagi. Stop, stop, stop, Pak. Stop, Pak. Stop, Pak. Stop, stop, stop, stop, stop, stop, stop. Hop. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Pak. Ya. Bapak kok udah pulang gini hari, Pak? Kebetulan ada dua orang.
Pemuda tadi kita ajak berbuka puasa bersama di
Sini. Boleh, Pak, boleh sekali, Pak. Biar kita nggak kesepian ya, Pak. Iya, Bu, kita nggak kesepian ya. Boleh, Pak. Iya. Naraka dan Nak Dimas, inilah rumah saya.
Beginilah keadaannya, maklum rumah kampung.
Aduh, Pak, sama-sama aja kok.
Kenalin, ini Nak Dimas dan Nak Raka.
Yang tadi Bapak ceritakan telah nolongin Bapak.
Terima kasih anak atas kebaikan kalian.
Sama-sama, Bu. Jangan dipikirin.
Nak Dimas dan Nak Raka, tunggu sebentar ya.
Bapak dan Ibu mau nyiapin untuk berbuka puasa.
Pikiran ibu enak loh.
Boleh, Pak, boleh.
Aduh Bu, maaf nih sampai ganggu istirahat Ibu.
Ibu malah seneng ada temennya.
Bentar ya, Nak.
Iya, Bu. Makasih banyak ya, Pak.
Zaman sekarang masih ada aja orang yang setia.
Pak Surip itu bukan hanya setia, Dim.
Tapi Pak Surip juga sangat mencintai istrinya.
Hari gini masih ada orang kayak gitu.
Masih banyak lagi, Dim.
Lu nya aja gak pernah ketemu kali.
Udah sakit parah selama 3 tahun.
Kok belum dibawa ke dokter juga ya?
Oh iya, terima kasih, Bu.
Kok Nak Dimas sendirian?
Si Raka masih di penginapan, masih mandi.
Terima kasih ya.
Kalian sudah baik sekali mau menolong kami.
Seandainya kami punya anak.
Mungkin Bapak nggak susah seperti ini, Nak.
Bapak harus kerja dan mengurusin ibu.
Ibu jadi takut kalau suatu saat nanti ibu harus meninggalkan bapak.
Bapak kesian.
Sendirian, kesepian.
Saya takut memikirkannya, Nak.
Memangnya ibu nggak punya sanak saudara lagi, Bu?
Senang kamu nikah sama si Surip?
Emangnya dia itu punya kelebihan apa sih?
Mas Urip itu orangnya baik dan penuh tanggung jawab.
Memangnya aku ini kurang bertanggung jawab dan tidak baik?
Menikahlah sama aku.
Aku pasti akan membahagiakan kamu.
Dan semua permintaan kamu pasti akan aku penuhi.
Kamu sudah gila ya?
Aku itu sudah punya suami.
Aku nggak mungkin menikah dengan kamu.
Kamu kan bisa menceraikan si Surip.
Lalu menikah sama aku.
Kamu pasti bahagia, Ra.
Perceraian itu adalah hal yang paling dibenci oleh Allah.
Jadi aku nggak mungkin meninggalkan dia.
Dan menikah dengan kamu.
Aku mau beres-beres warung dulu.
Ini semua tahu nggak?
Kalau si Rara pakai susu.
Mana mungkin keluarga yang gak punya anak bisa hidup harmonis.
Bahkan sekarang nih.
Warungnya aja makin rame.
Itu pasti si Rara pakai susu.
Mungkin juga ya.
Iya.
terima kasih ibu
Terima kasih. Alhamdulillah. Bapak, saya minta ininya satu.
Kerupuknya dua, Ibu.
Itu aja. Terima kasih.
Mereka kelihatan begitu akur.
Dan pembelinya tuh.
Makin tambah aja.
Nggak kayak di warung-warung yang lain.
Iya benar ya.
Kayaknya warungnya nggak pernah sepi.
Apalagi kalau bukan karena susuk.
Wah, benar-benar kurang ajar mereka.
Berani-beraninya di sini main susuk.
Lama-lama kita juga bisa kena sialnya.
Atau bahkan bisa dijadiin tumbal.
Kita harus bertindak.
Dia harus diusir dari kampung ini.
kalau kita gak bertindak
Kalau kita nggak bertindak sekarang nih,
Takutnya mereka lama-lama malah merajalela.
Lama-lama kita bisa dikuasai nama ilmunya.
Kalau warung itu kita hancurkan.
Gak usah gasrak gusruk begitu.
Kita harus persiapin rencana yang matang.
Sekarang kita atur rencana aja.
Jangan sampai bocor.
Nanti mereka bisa tahu.
Pak, bangun, Pak.
Pak, bangun, ada orang teriak-teriak, Pak.
Apa? Sudah jelas-jelas kalian ini pemakai susuk.
Kampung kami. Kalian harus pergi dari kampung ini. Ini semua fitnah. Itu bohong. Ini pasti kerjaan kamu, Joko. Aku tahu, Rara.
Kalian harus pergi dari kampung ini.
Kami tidak mau kampung ini menjadi kualat gara-gara kalian.
Apa buktinya semua itu, ha?
Alah, pakai bukti lagi.
Pakai nanya bukti.
Sudah jelas-jelas warung kalian ini selalu ramai.
Dan warung di tempat lain di kampung ini selalu sepi.
Itu tandanya kalian menggunakan susuk.
Sudahlah, keluar kamu.
Keluar atau rumah kalian akan kami bakar.
Kenapa? Hah? Jahat kamu, Joko.
Yuk.
Mengapa kami jauh-jauh membuang diri ke kampung ini?
Tanpa sanak keluarga.
Memangnya ibu tidak pernah mengunjungi keluarga ibu lagi?
Kami sudah benar-benar meninggalkan masa lalu kami.
Dan menjalani kehidupan ini hanya berdua saja sama Bapak.
Makanya ibu takut meninggalkan bapak sendirian, Nak Dimas.
Ibu selalu berdoa sama Allah.
Supaya kalau nanti ibu dipanggil sama Allah.
Bapak sudah ada yang menemani.
Jadi dia nggak sendirian menjalani sisa usianya.
Ibu kok nangis kenapa?
Ibu cuman kepanasan.
Ya udah ayo masuk, Ibu kan sudah lama berjemurnya.
Nak Dimas di sini dulu ya.